Saudara, pemerintah mengevaluasi pelaksanaan arus mudik 2024. Salah satu yang jadi catatan pemerintah adalah antrian panjang pemudik yang terjadi beberapa hari di pelabuhan penyeberangan feri Merak, Banten.
Pemerintah yakin arus balik akan berjalan lebih lancar.
Dan ikuti wawancara singkat jurnalis Kompas TV Mario Sarong dengan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Saudara, terkait dengan arus mudik Lebaran tahun 2024 ini, kita lihat bahwa dalam beberapa hari ini memang cukup lancar, saudara.
Tidak hanya arus mudik, saudara, kita juga masih akan menanti arus balik yang akan sebentar lagi di depan mata.
Nah, untuk melihat bagaimana arus mudik, evaluasinya, dan juga bagaimana nanti persiapan arus balik, saya sudah bersama Menteri Perhubungan Bapak Budi Karya Sumadi.
Bapak, halo. Pak, ini terkait dengan evaluasi karena ini H-1 ya Pak, H-1 Lebaran.
Evaluasi mudik, arus mudik yang bisa Bapak sampaikan kepada kita.
Kalau kita bicara kemarin mudik.
Ya, alhamdulillah kita bisa melaksanakannya dengan relatif baik.
Hanya di Merak kita punya masalah, ada antrian yang panjang.
Tapi dalam waktu yang pendek kita bisa selesaikan.
Dan dengan pelajaran itu justru kita akan menerapkan pola yang lebih baik untuk yang balik dari Bakauheni ke Merak.
Bahkan hari Jumat saya akan ke Lampung bersama-sama dengan.
Kapolda dan Kapolres, mungkin juga Gubernur, merencanakan mudik balik yang akan terjadi pada H+3 dan H+4.
Dan ini penting karena kalau Bakauheni macet lagi, kita akan problem.
Nah, lalu di tempat ini, ya, di Cibali ini, nanti ada satu mudik balik yang masif dari Jawa Tengah.
Ya, di mana ini ada titik letih.
Nah, oleh karenanya kami menghimbau kepada para pemudik ya, kalau balik.
Itu pastikan Anda itu fit ya.
Karena kalau tidak fit, nanti di tengah jalan letih, maka kejadian yang tidak diinginkan bisa terjadi.
Harus istirahat. Kalau udah capek, ya berhenti aja gitu.
Karena ngirit 1 jam, tapi ada masalah ya.
Kalau harus balik nanti Pak, persiapannya sudah sampai berapa persen Pak?
Kalau mengenai persentase, ya relatif kita confident untuk melakukan mudik balik ini.
Terjadi keinginan kita. Pak Budi, terima kasih dan kita harapkan arus balik nanti di bawah tangan pemerintah.
Bekerjasama dengan seluruh pihak terkait.
Masyarakat juga akhirnya berjalan lancar ya Pak ya.
Arus balik nanti masyarakat bisa pulang kembali ke tempat tinggalnya dan mulai akhirnya beraktivitas kembali.